Sementara itu, para pemilih dan saksi paslon memprotes petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS karena adanya kekurangan surat suara.
Ya, dari 421 daftar pemilih tetap yang tercatat di TPS tersebut, ternyata hanya tersedia 200 surat suara untuk pemilihan gubernur dan wakil gubernur.
Meski telah dilakukan penghitungan ulang surat suara hingga 4 kali, hasilnya tetap sama, kekurangan 200 surat suara.
Ketua KPPS langsung berkoordinasi dengan panitia pemungutan suara PPS untuk menambah surat suara, namun pihak PPS belum dapat memenuhi karena harus berkoordinasi dengan KPU Kota Sorong.
Ketua KPPS akhirnya menyarankan agar pemilihan dimulai saja sambil menunggu penambahan surat suara. Namun warga dan saksi menolak proses pencoblosan dimulai hingga kekurangan surat suara terpenuhi.
ketua kpps akhirnya menyarankan agar pemilihan dimulai saja sambil menunggu penambahan surat suara